DKI Jakarta selama 496 tahun telah menjadi jantung dari aktivitas masyarakat dengan segala pembangunannya.
Berdasarkan data BPS 2021, Jakarta menjadi kota terpadat di Indonesia.
Dengan jumlah populasi 10,6 juta penduduk dan kepadatan penduduk mencapai lebih dari 15.000 jiwa per kilometer persegi.
Kampung Rawa, Johar, Jakarta Pusat menjadi kelurahan terpadat nomor 1 di Jakarta.
Wilayah ini memiliki lebih dari 23.000 jiwa dengan tingkat kepadatan sekitar 91.000 jiwa per kilometer persegi.
Di Kampung Rawa tak sulit menemukan deretan pemukiman padat penduduk dengan bangunan rumah yang sempit dan jarak berhimpitan satu sama lain.
Kondisi yang jauh dari lingkungan tempat tinggal yang layak huni dan memadai.
Salah satu warga,
Mengaku tinggal di sini lebih dari 61 tahun sejak ia lahir.
Di rumah petak seluas 3 x 5 meter persegi ini, ia hidup bersama suami dan ketiga cucunya.
Tanpa toilet dan dapur, ia terbiasa beraktivitas harian masak dan mencuci baju di teras depan rumah.
Bahkan menumpang ke toilet saudara atau membayar toilet umum.
Menurutnya tak sedikit masalah di lingkungan padat penduduk ini.
Mulai dari masalah banjir, kemacetan, akses hingga saluran air yang menimbulkan genangan.
Yang menjadi sarang jentik nyamuk.
Banjir ya, cepat banjir segini dulu.
Saya banjir segini.
Ini emang ini suka banjir.
Oh, dulu enggak, kalau dulu susah, nggak susah motor, biasa aja.
Sekarang yang banyak motor sekarang.
Sekarang banyak nyamuk, dulu mah nggak ada.
Dulu mah nggak ada nyamuk, sekarang pas segini nih banyak nyamuk nih.
Menurut direktur salah satu organisasi non-profit dengan misi membuat Jakarta kota layak huni,
Kepadatan Jakarta salah satunya disebabkan.
Oleh pembangunan yang terpusat di daerah tertentu.
Sehingga banyak orang menuju ke pusat kota.
Tapi kita kepadatannya itu terlalu terkonsentrasi on area-area tertentu.
Yang commercial value-nya tinggi.
Jadi tidak merata.
Simpelnya adalah memang transportasi kita cuma ada di situ sekarang.
Jadi orang-orang akan kembali lagi ke daerah-daerah yang memudahkan mereka.
Untuk mencari tempat tinggal maupun tempat bekerja.
Guna menyiasati masalah kepadatan penduduk dan keterbatasan lahan di Jakarta,
Pemerintah telah berupaya menyediakan perumahan melalui skema hunian vertikal.
Seperti rusun dan apartemen.
Hal ini berpotensi meningkatkan tingkat layak huni atau livability kota.
Wendy menjelaskan, Pembangunan rumah vertikal saat ini sudah jauh lebih baik dibandingkan sebelumnya.
Seperti ketersediaan fasilitas unit lift yang memadai, area outdoor,
Taman bermain anak hingga ventilasi udara yang baik dan langit-langit yang cukup tinggi.
Selain itu, sebaiknya pembangunan rumah vertikal berada di lokasi yang tak jauh dari sumber ekonomi warga.
Misalnya dia nelayan, harus kan dipindahkan ke area-area yang memang misalnya dekat pasar ikan atau apa.
Jadi dia tetap bisa bekerja sesuai dengan pengalamannya ya untuk hal seperti itu.
Tidak bisa semuanya dipindah, kamu harus semuanya kerja di misalnya di pabrik semen gitu.
Or something like that. Itu nggak bisa.
Itu tidak akan membuat mereka menjadi apa namanya, comfortable di tempat yang baru.
Mereka akan pindah lagi, kembali lagi ke tempat yang asalnya.
Selain fasilitas dasar, ia mengatakan penting pula property management atau SOP pengelolaan rumah susun memenuhi standar.
Hingga berita ini ditayangkan, pihak Pemprov termasuk Kementerian PUPR dan Dinas Cipta Karya Tata Ruang dan Pertanahan DKI Jakarta.
Masih belum merespon terkait pembangunan rumah vertikal di Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.